Pak, boleh diarahin ya?
Lo jagain Edo, gue mau ketemu sama Boy.
Ah, ribet banget sih aturan di
Kalau gitu lo sama gue ke IGD.
Yang lain tunggu sini ya.
Tunggu di depan aja yuk.
Teman saya gimana keadaannya?
Sejauh ini dokter sudah memberikan tindakan.
Beberapa luka juga sudah diobati.
Tapi bagian pelipis kanannya luka sobek dan harus dijahit.
Dan kaki kiri.
Juga harus menggunakan gips untuk sementara waktu.
Saya boleh lihat keadaan teman saya?
Iya Mas, boleh.
Jaket warrior. Gua harus balas mereka.
Lu sebagai leader harus bertindak dan tunjukin taring.
Sebelum anak-anak warrior.
Ngancurin geng serigala.
Karena mereka mau balas dendam.
Nah, sekarang kan makan es krimnya udah.
Rumahnya Sally tuh di sebelah mana?
Belum tahu, Kak. Duh.
Supaya kita bisa cepet aja nemuin rumahnya Sally.
Kamu sama siapa?
Ini kita mau nganterin Sally ke rumahnya, Pak.
Kamu ngapain di sini?
Jadi gini, Pak.
Kita berdua mau nganterin Sally balik ke rumahnya.
Cuman masalahnya Sally lupa rumahnya ada di mana.
Sally ini anaknya Pak Niko dan Bu Nita.
Dia baru pindah dari Bandung.
Untuk arahin di mana rumah Sally.
Kalau gitu baik saya antar rumahnya di sana.
Gue mau ketemu sama lo, Boy.
Udah bikin babak belur anak buah gua.
Klub Warrior nggak mungkin ngelakuin pemukulan kayak gini.
Eh, lo jangan berkelit, boy.
Yang nyerang dia itu pakai jaket geng warrior.
Mon, gue gak akan percaya.
Karena Klub Warrior tuh gak pernah suka sama kekerasan.
Dan gue selalu mendidik mereka untuk seperti itu.
Karena anak warrior udah bikin babak belur geng serigala.
Balasannya harus sama.
Kita ketemu di Jalan Tandur.
Gak setiap masalah itu diselesaikan dengan cara fight.
Dengan cara kekerasan.
Semua tuh bisa diomongin baik-baik.
Gini aja, mendingan sekarang kita fokus ke Edo.
Selebihnya nanti.
Bukan pengecut.
Lo temuin gue sekarang.
Boleh diarahin ya?
Barusan gue denger Mondi telepon Boy untuk datang ke Jalan Tandur.
Sekarang gue tunggu transferan lo.
Oke, gue transfer sekarang.
Mama tuh khawatir.
Permisi, Pak, Bu.
Permisi. Iya, silakan masuk.
Oh, ini yang mengantarkan Sally pulang ke rumah, Pak.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak.
Makasih banyak ya.
Karena sudah menolong Sally.
Sama-sama, Pak, Bu.
Yaudah kalau gitu Pak, Bu.
Kita berdua pamit ya.
Mas, kok buru-buru?
Kalian ini pasangan suami istri yang serasi ya.
Semoga cepat dikaruniai anak.
Dia bukan istri saya.

Semoga langgeng. Amin.
Pak, Bu. Kak Boy, Kak Reva.
Nganterin Sally pulang.
Tapi ingat, jangan bertengkar.
kamera itu nutris
Janji deh. Jangankan untuk gak bertengkar lagi.
Lagi juga gak apa-apa.
Pak, Bu, kami pamit ya. Mari, Pak. Permisi.
Dadah, Sally. Ngapain lo ngeliatin gue mulu? Gue tahu ya gue cantik, tapi biasa aja dong ngeliatinnya.
Lu tuh bisa gak sih gak usah kepedean? Gua ngeliatin lu tuh karena gue bingung.
Kok bisa ya orang kayak lo tuh manyun terus? Kayak nggak bisa senyum gitu.
Iyalah, gue gak bisa senyum kalau deket-deket sama lo. Ngeliat lo tuh.
Bawaannya bikin gue bete, tau gak?
Ini rumah lu di mana? Ngapain lo nanyain rumah gue? Pasti lo mau stalking gue ya?
Ya kan? Please, gak usah kepedean terus. Gue nanya rumah lo di mana karena gue.
Bingung mau nurunin lu di mana. Masa lu mau

Biar kayak Kunti mau lo.
Yaudah, yaudah, yaudah nih.
Gue tunjukin ya arahnya ya.
Dari sini lo lurus terus.
Abis itu nanti ketemu pertigaan, belok ke kanan.
Habis itu pas ketemu sama air mancur.
Itu belok ke kiri.
Terus lurus lagi sampai ketemu pohon mangganya Kang Mamat.
Abis itu dari situ lurus terus.
Abis itu mentok, belok kanan lagi.
Abis itu belok kiri lagi.
Habis itu lurus lagi.
Lu tuh jangan bercanda terus.
Gue turunin di sini ya.
Ntar kalau belok gue bilang.
Makasih ya, Pak.
Pak Hermannya ada?
Ndoro Herman ada di dalam.
Silahkan Ibu masuk saja.
Makasih ya, Pak.
Harusnya para asisten rumah tangga ada di samping kiri kanan kita.
Sambil mempersilahkan kita masuk.
Dan satu lagi, yang kurang tuh karpet merah.
Berasa artis Hollywood tau gak sih?
Mahmud pengen dada-dada.
Harusnya ada yang nyapa ya, Ma.
Saya adalah mamanya Sylvia.